Kebebasan masyarakat untuk menyampaikan pendapat dan berkumpul seolah-olah ditahan selama pelaksanaan G20 di Bali.
Seperti ingin memberikan kesan baik, pemerintah melalui Pemda membatasi diskusi berkaitan dengan perubahan iklim di Bali.
Terdapat juga intimidasi kepada LSM lingkungan yang melakukan perjalanan dari Jakarta menuju Bali.
Mirisnya intimidasi dan tekanan dilakukan oleh sekelompok masyarakat dan diduga dibiarkan oleh aparat.
Sore hari ini kita bahas bersama Mia Irawati, Direktur Eksekutif PVRI, Public Virtue Research Institute.
Dan.
Selamat sore Mbak Mia.
Terima kasih sudah bergabung sore hari ini.
Kami juga sudah mencoba mengundang pihak kepolisian untuk bergabung sore ini bersama kami, tapi belum ada tanggapan.
Mbak Mia, PVRI mengatakan G20 seperti jadi ajang ruang anti kritik.
Dari informasi yang diterima teman-teman.
PVRI bentuknya seperti apa saja? Ini saya ngobrol dengan teman-teman yang ada di Jakarta maupun yang ada di Bali. Kebetulan kan ada beberapa organisasi LSM yang misalnya kayak Walhi atau Greenpeace, dia kantor utamanya atau headquartersnya misalnya ada yang headquartersnya ada di Jakarta.
Ternyata upaya-upaya represi ini tidak hanya di Bali, di venue, di tempat KTT G20 itu sendiri.
Tetapi juga ada di beberapa tempat di Jawa Timur, bahkan di Jogja.
Ini sebagai contoh saja ya, misalnya upaya intimidasi yang dialami teman-teman Walhi Jatim sejak 7 atau 8 November setelah mengeluarkan rilis.
Sebagai respon apa yang dialami teman-teman Greenpeace.
Misalnya ada intel yang mengaku dari Polda Jatim.
Telah 4 kali mendatangi kantor Walhi Jatim.
Kemudian selama periode insiden keamanan ada telepon dari nomor yang tidak dikenal berulang-ulang dan berganti-ganti kepada teman-teman Walhi Jatim.
Terus untuk yang di Bali misalnya, ada peretasan sosial media dan WhatsApp yang dialami oleh teman-teman Walhi Bali.
Termasuk Direktur Walhi Bali sendiri, selain juga upaya intimidasi di lapangan.
Misalnya diikuti terus-menerus.
Ditunggu di depan kantor Walhi Bali gitu ya.
Kemudian sebagai contoh yang lain misalnya peretasan WhatsApp admin Extinction Rebellion XR.
Dan itu juga teman-teman XR yang melakukan acara diskusi di Yogyakarta juga diikuti gitu.
Dan itu diikutinya cukup intensif.
Jadi nggak cuma hari itu.
Jadi benar-benar memperlihatkan kalau mereka itu diikuti.
Itu bagi kami itu ada juga misalnya kayak semacam surat edaran Polri dan Gubernur Bali.
Yang membatalkan atau memaksa mundur aktivitas sosial di Bali.
Seperti misalnya memundurkan upacara adat.
Kemudian penurunan banner gambar babi guling di warung-warung.
Terus juga ada intimidasi yang dialami teman-teman jurnalis Bali.
Yang diikuti oleh beberapa orang.
Tapi hanya sampai akhir pekan ini ya, kemarin ya.
Kalau misalnya Anda lihat, kalau misalnya sampai gambar babi saja kemudian.
Dugaannya kemudian dipaksa diturunkan.
Kira-kira apa yang membuat ini kemudian dilakukan sekarang?
Sebenarnya teman-teman yang ada di lapangan, di akar rumput.
Sebenarnya hanya ingin menyampaikan aspirasi gitu.
Jadi mereka teman-teman para aktivis lingkungan ingin menyampaikan aspirasinya secara damai sebenarnya.
Tapi dengan pembatasan seperti ini menjadi sinyal kuat yang menggambarkan bahwa.
Setelah 24 tahun reformasi, jadi setelah 98, demokrasi Indonesia sebenarnya menuju temaram ya.
Ada kemerosotan kebebasan sipil.
Dan perluasan alat otoriter oleh negara untuk menekan dan membatasi kritik.
Dan ini sudah disampaikan oleh para scholar gitu ya.
Di dalam dan di luar negeri tentang indikator ini.
Ya, jadi ini sangat disayangkan saja menimpa para aktivis lingkungan.
Padahal sebenarnya pola pembungkaman ini bersifatnya jadi destruktif gitu.
Bagi upaya penanggulangan kerusakan alam.
Bahkan krisis ekologi yang sebenarnya soal lingkungan menjadi salah satu isu strategis kan di G20 gitu.
Mbak Mia, sebenarnya kan kemudian kepolisian sudah menyiapkan satu wilayah di Bali.
Yang dikatakan, ini Kapolri sendiri mengatakan.
Boleh untuk menjadi tempat masyarakat menyampaikan aspirasi.
Tapi mengapa sekarang juga terjadi tindakan-tindakan seperti ini, Mbak Mia?
Kalau kami gitu dari Public Virtue melihat aktivisme atau praktek-praktek seperti ini gitu ya.
Untuk kemudian dibungkam segala macam atau bahkan jadi dibatasi, dibungkam segala macam.
Ini menunjukkan kalau dari perspektif kami adalah kembali tadi ya.
Adanya regresi demokrasi, adanya kemunduran demokrasi itu sendiri.
Dan kita juga harus mencatat indeks demokrasi Indonesia pada tahun 2020.
Itu peringkat 52 dengan skor 6,7.
Yang Indonesia dikategorikan flawed demokrasi.
Atau istilah ini adalah demokrasi yang belum sempurna.
Atau demokrasi cacat.
Artinya suatu kondisi negara demokratis masih memiliki kelemahan signifikan dalam aspek-aspek demokrasi lainnya.
Contohnya kultur politik yang kurang berkembang gitu.
Atau penghargaan terhadap kebebasan berpendapat untuk masyarakat sipil.
Mbak Mia, kalau misalnya kita bicara soal KTT.
Selama ini bagaimana dengan KTT yang terjadi di negara-negara lain?
Apakah Anda lihat ada hal-hal seperti ini juga?
Saya yakin yang seperti ini ada gitu ya.
Tapi jadi gini.
Sebenarnya kan ini kami teman-teman aktivis yang lingkungan ini hanya ingin diberi ruang untuk menyampaikan.
Sebenarnya isu-isu atau masalah-masalah.
Masalah lingkungan itu yang ada di akar rumput itu apa gitu.
Ada narasi lain loh yang di akar rumput.
Dan ini aspirasi mereka sifatnya damai gitu ya.
Tidak protes, tidak demo di jalan.
Tapi menggunakan dengan diskusi atau misalnya bazar atau segala macam.
Nah itu, jadi hal yang seperti itu.
Bahkan kan kemarin ya teman-teman Greenpeace dia juga hanya bersepeda gitu.
Dari kota ke kota hingga sampai akhirnya.
Adalah di Bali gitu kan.
Nah, yang kayak gini yang sebenarnya pasti ada di negara-negara lain.
Cuma kenapa hal-hal yang sifatnya disampaikan dengan damai,
Tidak protes, tidak demo.
Hanya ingin menyampaikan.
Ini kan sebenarnya kami ingin berharap pemerintah konsisten.
Kami ingin mendorong pemerintah konsisten dengan demokratisasi di Indonesia.
Terutama supaya dilihat ini adalah panggung ya.
Ini sebenarnya panggung gitu.
Buat pemerintah Indonesia sebenarnya kami negara demokratis loh gitu.
Tapi kenapa sudah sedamai ini pun Kak masih terang-terangan ya.
Diintimidasinya mungkin tidak.
Apa namanya, lebih kayak peretasan, diikuti dan itu terang-terangan gitu.
Mbak Mia, apakah menurut Anda ada ketakutan berlebihan juga?
Karena dari beberapa yang.
Jadi teman-teman coba untuk diskusi ya.
Misalnya seperti apa bentuknya gitu ya.
Seperti apa bentuknya dan segala macam.
Dan itu diskusi antar teman-teman.
Jadi nggak cuma teman-teman aktivis lingkungan.
Tapi misalnya teman-teman advokat, aktivis advokat gitu ya.
Itu juga kita diskusi dan.
Dan mereka kan memang tahu ya bagaimana melakukan assessment gitu.
Jadi akhirnya diputuskan ini cukup berbahaya gitu. Jadi
Kita minta teman-teman berhati-hati.
Apakah menurut Anda, menurut PVRI ada ketakutan berlebihan dari sisi pemerintah?
Saya rasa saya nggak tahu ya ketakutannya untuk apa gitu.
Apakah memang pemerintah punya narasi yang berbeda dengan apa yang ada di lapangan?
Itu yang sebenarnya kita harus tanyakan gitu.
Karena kami sendiri yang di LSM tidak pernah dapat kesempatan juga kan untuk.
Untuk berbagi gitu.
Untuk apa sih isu-isu strategis yang harusnya dibawa di forum-forum G20.
Mbak Mia, terima kasih sore hari ini sudah berdiskusi bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih, Mbak Mia.